Ini Imas, kerja di sini udah lama. Dari waktu papi sama mami masih ada.
Ada salam dari Amin.
Salam juga dari Imas.
Tasik, tasik, tasik, tasik.
Bukan cuma di sini, di pasar sama, di jalanan juga ada masalah.
Sekarang kalian berangkat. Let's go.
Hati-hati di jalan.
Udah di fotonya, Kang?
Maksud kamu saya nggak ganteng?
Masa yang begini dibilang ganteng?
Jangan menjilat kamu.
Kan belum sampai.
Kok turun di sini?
Si Teteh yang tadi duduk di sebelah kamu.
Tadi tangannya mau masuk ke tas kamu.
Untung gak keambil.
Kalau keambil foto selfie kita yang tadi.
ini mbak peeth

Kalau kamu datangnya kemarin.
Kamu bisa ikut Ate belanja ke Factory Outlet yang di Riau.
Ani mau dibeliin baju sama Ate.
Kalau mau belanja mah keluar uang sendiri.
Pulang dulu makan siang di rumah.
Lagi menghemat ya?
Mau beli mobil.
Ah, Bapak bisa aja.
Ani mau cari tempat buat bikin kaos.
Kalau di Bandung katanya bagus-bagus.
Kamu mau jualan?
Mau ada pesenan.
Mau tahu.
Jenis sama harga.
Buat ngasih penawaran.
Usaha kamu bukannya bisnis online?
Kan kalau punya usaha lain.
Kerja di sini udah lama?
Ada salam dari Amin.
Nanti tolong sampein ke Amin.
Salam juga dari Imas.
Bukan cuma di sini.
Di pasar sama.
Di jalanan juga ada masalah.
Saya, Dik Dik sama Kang Murad lagi mau ngeberesin masalahnya.
Kita curiga ini semua karena ulah Jamal.
Teh Iis sudah mundur. Takut sama Kang Murad.
Si Kemot juga udah gak bisa balik lagi ke terminal.
Orang-orang yang dia bayar ngaku sama Murad.
Terus Dik Dik udah tahu kalau Unang orang kita?
Si Unang udah 2 hari nggak muncul.
Dia nggak ada waktu di sini ada masalah.
Saya justru jadi curiga.
Dia terlibat, tapi seolah-olah enggak.
Kamu tugas di dalam.
Jaga keamanan pasar.
Kalau ada si Unang, tugas kamu jadi double.
Kamu harus ngawasin dia juga.
Di angkot. Untung aja Neng lihat.
Terus ngajak Khofifah turun.
Untung bukan Nini yang lihat.
Copet pasti langsung Nini hajar.
Waktu aku kecopetan, aku gak tahu gimana caranya kamu nemuin lagi dompet aku.
Sekarang temen aku yang kecopetan.
Kamu bisa bantu nemuin lagi dompetnya?
Terima kasih sebelumnya ya, John.
Tenang, dompet kamu bakal ditemuin sama Johnny.
Temannya teman saya kecopetan.
Aduh, sebentar saya tanya dulu.
Halo.
Teman kamu yang kecopetan namanya siapa?
Kang, temennya temen saya yang kecopetan namanya Sonia.
Bilang sama dia, lain kali hati-hati, biar nggak kecopetan lagi.
Cari dompet temennya temen kamu yang kecopetan.
Kalau yang kecopetan kamu atau keluarga kamu, saya mau.
Kalau yang kecopetan cuma temennya teman kamu, lapor aja ke polisi.
Saya sekarang di Bandung.
Nanti saya ke tempat Akang.
Kamu kapan ke tempat sablonnya?
Nanti sore atau mau pulang.
Kamu hafal jalan-jalan Bandung gak?
Mana kamu nggak bawa kendaraan sendiri lagi.
Kalau nggak bisa nyetir, itu namanya bukan minjem, tapi mau minta anterin.
Gak usah kamu anterin.
Pulang naik taksi aja.
Kan kamu habis kecopetan.
aku pinjam sama orang rumah
kamu mau pulang
kamu mau pulang
Kalau kamu masih mau sedih, sedihnya di rumah aja.
Berkurang. Kamu habisin aja sekalian.
Seperti kemarin, pakai tangan orang lain, jangan orang yang kemarin.
Cari orang yang lain lagi.
Terserah. Mungkin si Cecep.